Ini kalau ngomongin Indonesian Idol ya, waktu itu aku sempet lihat kamu tuh beatbox di babak eliminasi lagu Best Part, bener nggak?
Coba dong beatbox lagu apa? Best part.
Apa ya? Paling gua nggak jago.
Pak, tapi nitip ya. Nanti abis beatbox diganti lagi nih basah, Pak.
Pakai shower cap ya mereka ya. Butuh tiga, setidaknya tiga. Oh, tiga. Ayo, coba jongkok sekali.
butuh tiga siraknya tiga
Best part boleh dimainin aja.
Kan beatbox pakai mulut satu doang ini. Gue nanya.
And she did the
How beautiful you are. Terus, you know that I see it. Ketutupan dong, Bambang. You're a star. Keren banget.
Lagi beatbox tiba-tiba tangan gue ditutup ya, kagak ada pintunya dong ngomong. Karena gue bingung, ini beatbox.
Ngapa nunjuk mata gini? Kenapa gini? Nggak tahu. Apa gimana gitu nah kan Kecil kali matanya si Fit. Ngaruh gitu. Yang Anda nggak.
Sendirian. Oh iya. Sebelanda. Koko saya ini. Nah, selain beatbox
Gue juga tahu nih lu bisa main alat musik. Salah satunya itu gitar. Ya kan? Bisa dikit lah. Nah,
Kalau gitu gue mau request lu coba nyanyiin lagu single lu yang Tak Seindah.
Puisi. Tapi gonjrengnya pakai gitar. Boleh sih. Tak Seindah Puisi, judul aja udah kayak
Ini ya, apa estetik gitu. Berdiri apa duduk nih maunya? Lu suka berdiri apa
Duduk? Berdiri ya? Berdiri aja. Diri dong. Duduk mulu. Berdiri ya? Perform dong, lo berdiri dong.
Coba ya, nih untuk Samuel Tercipta. Nih mic-nya belum ada nih. Oh, udah ada lu ya.
Guys, diatur dulu. Kalau hidup juga perlu diatur dulu biar sempurna.
Nggak usah kebanyakan ngatur hidup, ntar nggak jalan-jalan. Yes. Cek, cek, cek, cek, cek, cek. Ayo. Turun lagi nih.
Gua nggak ini banget ya kayaknya ya.
Ini dia Samuel Cipta, Tak Seindah Puisi. Cek, cek, cek. Tak Seindah Puisi.
Ini jadi single kedua gua yang rilis tahun lalu. Jadi sebenarnya sih Cak Seindah Puisi itu ceritanya tentang kayak ketika kita mengharapkan sebuah cinta gitu, tapi akhirnya salah satu pihak menghilang tanpa sebab gitu, kayak di ghosting dan kayak tiba-tiba ke mana sih lu, katanya lu bilang cinta kita bakal seindah puisi, tapi kok kayak gini nggak seindah puisi jadinya.
Paham banget kayaknya deh.
Udah gue nyanyiin aja kali ya.
Yang di rumah yang tahu nyanyi bareng ya.
Kukira bahagia ini kan selamanya.
Apalah arti merindu?
Bila engkau tetap bisu.
Bila kau ingin ku menjauh.
Telah bersabda untuk selamanya.
Berakhir tak seindah puisi.
Satu yang paling.
Mungkin aku yang terlalu berharap.
Kau yang kan menjadi.
Apalah arti merindu.
Bilang kau tetap biksu.

Aku. Bila.
atau kau ingin cinta ini
berakhir tak seindah puisi
Menjauh.
Telah bersabda untuk selamanya.
Atau kau ingin cinta.
Kita seindah puisi. Bila.
Cinta habis sudah.